Kita ke informasi berikutnya, rumor soal pencopotan Febri Diansyah sebagai juru bicara Komisi Pemberantasan Korupsi terjawab sudah.
Febri Diansyah menjelaskan bahwa mulai hari ini dirinya tak lagi menjadi juru bicara Komisi Anti Rasuah.
Dasar keputusan itu adalah Peraturan KPK Nomor 3 Tahun 2018 dan kesepakatan bersama pimpinan KPK yang baru.
Hal itu disampaikan oleh Febri di gedung KPK pada Kamis siang. Tugas Febri Diansyah sebagai juru bicara selama kurang lebih 3 tahun berakhir hari ini.
Ia menjelaskan bahwa berakhirnya tugas sebagai juru bicara yang ia emban sejak 6 Desember 2016 silam karena ada perubahan aturan di tubuh KPK.
Serta kesepakatan pimpinan baru.
Dasar pengangkatan Febri sebagai jubir 3 tahun lalu adalah Peraturan KPK Nomor 1 Tahun 2015 yang memerintahkan Kepala Biro Humas KPK merangkap tugas sekaligus juru bicara.
Sedangkan peraturan itu telah diubah menjadi Peraturan KPK Nomor 3 Tahun 2018 yang menyebut bahwa Kepala Biro Humas.
Tidak harus menjadi juru bicara.
Maka per hari ini, Febri Diansyah hanya menjalankan tugas dan fungsi sebagai Kepala Biro Humas KPK.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Angga Dwi Putra dari gedung KPK Jakarta.
Angga, sejauh ini bagaimana dengan rencana penggantian jubir KPK serta pejabat KPK yang lain?
Apakah sudah ada informasi siapa rencananya akan menggantikan Febri Diansyah? Silakan dengan laporan Anda. Ya, selamat sore Yudi Yudawan. Memang sejak siang tadi ketika Febri Diansyah resmi mengumumkan bahwa dirinya sudah tidak lagi menjadi juru bicara KPK, memang artinya ini tugas dari pimpinan KPK lainnya untuk segera mencari pengganti posisi Febri Diansyah.
Sebagai juru bicara KPK. Dan memang selain posisi juru bicara, masih ada 6 posisi lainnya yang lowong dan saat ini masih
Diemban tugasnya oleh pelaksana tugas, yakni di antaranya adalah Kepala Biro Hukum, kemudian Direktur Penyelidikan.
Ada juga Deputi Penindakan, Direktur Pengaduan Masyarakat, Direktur Pengolahan Informasi dan Data.
Serta Deputi Informasi dan Data.
Jadi ada 6 posisi selain posisi jurubicara yang juga nanti akan dicari penggantinya.
Dan menurut salah satu komisioner KPK Nurul Ghufron menyatakan bahwa target ke-6 atau 6 plus jubir ini.
Atau 7 jabatan ini akan segera dicari penggantinya melalui proses seleksi terbuka.
Yang direncanakan akan rampung maksimal pada pertengahan Januari 2022.
Jadi memang mulai dari saat ini pimpinan KPK masih membuat formulasinya seperti itu.
Agar nanti proses seleksi terbuka atau lelang terbuka ini bisa dilaksanakan.
Dan direncanakan akan rampung pada pertengahan Januari 2022.
Yang menurut Nurul Ghufron menjadi target paling dekat seperti itu untuk mencari 7 posisi atau 7 orang yang akan mengisi posisi yang saat ini masih lowong.
Jadi masih harus kita tunggu proses seperti apa dan nama-namanya juga tentu saja kita belum tahu.
Karena proses lelang terbuka ini membuka kesempatan bagi siapa pun.
Baik di internal KPK ataupun di luar KPK, di luar tubuh KPK untuk bisa mengisi posisi-posisi.
Dan juga yang terpenting adalah harus sesuai dengan kualifikasi.
Yang nanti juga akan diumumkan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ya, Angga, kalau kita bicara mengenai jabatan Febri sendiri yang seolah-olah mungkin publik melihat baru dan mendadak diganti.
Adakah rumor ataupun adanya polemik terkait dengan penggantian dari jabatan jubir kali ini?
Ya betul, Yuda. Memang ini sempat dibicarakan atau sempat disuarakan oleh salah satu peneliti Indonesia Corruption Watch.
Yang melihat bahwa.
Pergantian ini sebagai salah satu bentuk bersih-bersih seperti itu bagi pimpinan KPK yang baru terhadap orang-orang lama.
Tapi tadi memang menurut Febri sendiri aturan ini sebenarnya.
Aturan peraturan KPK yang tidak mewajibkan atau tidak mengharuskan posisi Kabiro merangkap sebagai jubir ini sudah ada sejak tahun 2008.
Artinya ketika Febri diangkat 2016, memang dasar peraturannya adalah peraturan KPK tahun 2015 yang menyebut bahwa Kabiro Humas ini menjabat juga sebagai jubir.
Namun ketika tahun 2018 peraturan tersebut diganti, jubir itu tidak harus menjadi, maksud saya Kabiro Humas tidak harus menjadi jubir.
Nah, ini memang peraturannya sudah diubah dan semestinya memang sejak 2018 posisi jubir sudah diganti seperti itu.
Tapi memang saat di 2018 pimpinan KPK jilid keempat saat itu masih mempercayakan posisi juru bicara kepada Febri Diansyah.
Artinya memang ini menjadi wewenang.
Ataupun hak bagi pimpinan KPK untuk mengisi jabatan jurubicara sesuai dengan peraturan yang memang sudah ada sejak 2018.
Dan ini juga di tubuh KPK sendiri tidak terlalu menjadi polemik besar karena memang posisi Febri Diansyah sendiri masih menjadi Kabiro Humas di KPK.
Artinya tidak keluar dari Komisi Pemberantasan Korupsi, masih bertugas juga, hanya berbeda saja.
Karena Kabiro Humas mungkin akan lebih banyak di dalam kantor seperti itu, tidak lagi menemui para wartawan ataupun pihak-pihak yang berkepentingan seperti itu.
Dengan posisi jurubicara.
Jadi artinya nanti akan ada wajah baru yang akan menemui wartawan ataupun yang akan sering live di TV misalnya.
Karena itu nanti akan menjadi tugas juru bicara.
Tapi secara keseluruhan untuk posisi humas ataupun pekerjaan hubungan masyarakat ini juga masih akan dikoordinir oleh Febri Diansyah sebagai Kepala Biro Humas KPK.
Baik, Angga, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Langsung dari gedung KPK, selamat bertugas kembali.